terima kasih atas dukungan anda
Tadi sudah, barusan saja kita sampai bahwa semua proses dari Rutan Salemba kembali kepada Rutan Bareskrim semua berjalan lancar, baik.
Dan ini sesuai dengan rekomendasi dari Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban, mengingat Richard Eliezer adalah sebagai justice collaborator.
Sesuai dengan peraturan perundangan dan juga sudah berkoordinasi dengan Kemenkumham dalam hal ini Ditjenpas.
Masyarakatan gitu ya, dari Lapas Salemba tadi sudah.

Tadi dari jam berapa Bang di Salemba terus ke sini nyampe jam berapa? Dan tadi pas ngecek di bawah.
Tadi semua sudah berjalan lancar tadi sejam yang lalu. Satu jam.
Tinggi juga dari apa namanya.
Dari Lapas Salemba juga, tugas Lapas Salemba juga pun dari LPSK.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan. Menetapkan penangkapan dan lamanya masa penahanan yang telah dijalani.
Terdakwa dikurangkan seluruhnya dari pidana yang dijatuhkan. Menetapkan terdakwa tetap berada dalam tahanan. Menetapkan terdakwa sebagai saksi pelaku yang bekerja sama atau justice kolaborator.
Berdasarkan koordinasi dan kerjasama dan juga rekomendasi LPSK.
Dengan pertimbangan keamanan, ya, dan keselamatan.
Bharada E atau Richard Eliezer.
Selanjutnya, per hari ini setelah dieksekusi berubah ya, mulai.
Berubah dari tahanan menjadi narapidana.
Dan berdasarkan rekomendasi dari LPSK.
Dengan pertimbangan keamanan.
Richard Eliezer selanjutnya menjalankan pidana di Rutan Bareskrim.
Dengan pertimbangan keamanan.
Dan tentunya seperti yang berkali-kali kami sampaikan.
Kita akan selalu mengakomodir rekomendasi dari LPSK.
Dan ini bagian dari rangkaian kerjasama koordinasi kami dengan LPSK.
Dan juga para penegak hukum.